Tangki pengisian BBM di Jalan Pantura Merdeka Pekalongan itu ambruk seketika.
Akibat tertarik selang pengisian BBM yang masih terkait di tangki bensin mobil.
Pengemudi mobil langsung melarikan diri.
Rekaman CCTV memperlihatkan kepanikan warga yang tengah mengisi bensin.
Kamera CCTV ini memperlihatkan bagaimana mesin pompa bensin di Pekalongan, Jawa Tengah.
Roboh dan bahan bakar meluber.
Kejadian berawal saat sebuah minibus mengisi bahan bakar.
Sesaat setelah petugas memberi uang kembalian, tiba-tiba pengemudi langsung menjalankan mobilnya.
Padahal selang pompa bensin masih terkait dengan tangki mobil.
Akibatnya mesin pompa bensin itu roboh tertarik dan bahan bakar di bawahnya mengalir keluar.
Orang yang tengah mengantri bensin panik dan segera meninggalkan pompa bensin itu.
Memang tadi terjadi ada.
Pengisian BBM Pertalite ya.
Tadi setelah saya tanya di operator itu ternyata belinya.
Kemudian setelah dilihat CCTV itu ada aktivitas memang setelah diisi.
Kemudian si operator itu mengembalikan.
Setelah pengembalian itu, dia balik lagi ke tempat nozzle, mobil jalan.
Sesaat setelah kejadian,
Pengemudi mobil yang wajah dan nomor mobilnya terekam dalam CCTV melarikan diri.
Robi Bernardi, Pekalongan.
Sudah bersama kita melalui sambungan telepon Kapolres Pekalongan, Jawa Tengah AKBP Enrico.
Pak Enrico, kalau kita lihat data pengemudi sepertinya sudah bisa didapatkan.
Mengingat sudah ada rekaman CCTV dari plat mobil maupun ada wajah dari pengemudi.
Apakah sudah ada perkembangan?
Terkait dengan penangkapan ataupun keberadaan pengemudi mobil yang mengakibatkan kerusakan SPBU pada Selasa malam, Pak.
Baik, jadi kami sampaikan tentang perkembangan dari kasus terseretnya.
Pompa bensin nomor 2 yang ada di Kecamatan Merdeka, Kota Pekalongan.
Sampai dengan saat ini, penyidik Polres Pekalongan Kota sedang melakukan pemeriksaan.
Terhadap saksi-saksi yang ada, termasuk dalam hal petugas dalam melakukan pengisian.
Termasuk juga saksi-saksi yang melihat peristiwa tersebut.
Sehingga sampai dengan saat ini kami masih melakukan penyelidikan.
Dalam kaitan dengan terseretnya pompa bensin tersebut.
Pak Enrico, terkait dengan saksi yang sudah dipanggil ataupun dimintai keterangan,
Lalu bagaimana dengan pengakuan mereka?
Apakah memang mereka mengindikasikan melihat dan berinteraksi mungkin dengan
Terduga pelaku yang mengakibatkan kerusakan PSPBU di Pekalongan, Pak?
Jadi hasil dari pemeriksaan para saksi, mereka menyampaikan bahwa.
Mengenal ataupun melihat dari pemiliknya dan kendaraan yang digunakan.
Pak Enrico, terkait dengan plat mobil yang memang sempat terekam oleh kamera CCTV.
Kami mendapatkan informasi apakah benar memang plat mobil tersebut dengan inisial B.
Itu asumsinya adalah ibu kota Jakarta.
Apakah sudah ada penyusuran maupun pencarian hingga ke wilayah lain, Pak?
Ya, jadi kita masih mendatakan dari identitas yang tertera di dalam plat nomor tersebut.
Nanti kita akan lakukan pemanggilan untuk menjelaskan peristiwa tersebut.
Jadi sejauh ini masih proses pemeriksaan para saksi.
Kemudian lalu bagaimana dengan data dari plat mobil itu sendiri?
Apakah sudah ada pasti pemilik kendaraannya, Pak?
Masih dalam proses, Pak.
Jadi masih kita mintakan, dan ini kalau sudah ada nanti kita sampaikan.
Jadi ada kemungkinan kendaraan tersebut digunakan oleh pihak lain.
Ataupun mungkin boleh jadi pemilik kendaraan bukan pelaku pada peristiwa tadi kemarin malam, Pak?
Nanti dari hasil penyelidikan dari data yang pertama.
Nanti akan berkembang nanti siapa pemilik terakhir.
Baik, terima kasih Bapak Kapolres Pekalongan AKBP Enrico.
Silalahi atas informasi Anda terkait dengan rubuhnya.
Tangki pom bensin di kawasan Pekalongan, Jawa Tengah.
terima kasih bapak